Menyusul di belakang, kemudian menuju?
Dalam rumah, yang mulia.
Sampai dalam rumah saya lihat Om Kuat antar ibu sampai di kamar kan yang mulia.
Bawa tasnya Ibu.
Saya langsung naik ke lantai 2, yang mulia.
Ngapain kamu lantai dua?
Saya naik ke lantai 2 dulu, yang mulia.
Saya masih blank juga pada saat itu, Yang Mulia.
Saya pikir saya mau cerita ke siapa.
Saya takut juga yang mulia pada saat itu.
Saya berdoa lagi yang mulia.
Saya berdoa lagi di lantai 2 yang mulia.
Saya lihat ada kamar terbuka, saya masuk.
Saya berdoa lagi di situ yang mulia.
Saya berdoa, saya minta Tuhan gak jadi kejadian ini yang mulia.
Biar Tuhan ubahkan pikiran Pak Sambo yang mulia pada saat itu.
Biar nggak jadi rencananya Pak Sambo.
Saya panik juga.
Gak lama kemudian saya dengar.
Suara Pak Efes di bawah.
Pak Sambo sudah di bawah.
Saya langsung turun ketemu.
Saudara tahu nggak kuat segala macam?
Terakhir saya lihat di ini yang mulia, di apa?
Sama ibu yang mulia.
Pada saat saudara di atas sendirian?
Saya sendirian di kamar.
Pas saya turun ketemu Pak Efes di ujung tangga, Yang Mulia.
Di ujung tangga.
Sendirian yang mulia.
Pak Efes tanya pas saya turun.
Sudah isi senjatamu?
Kau isi dulu.
Saya keluarkan, saya kokang yang mulia.
Gak lama kemudian langsung masuk almarhum yang mulia.
Sama siapa almarhum masuk?
Almarhum duluan, baru di belakang ada Om Kuat sama Bang Riki yang mulia.
Pak Efes kan sebelah kiri saya, yang mulia.
di daerah yang mulia
Langsung didorong ke depan, yang mulia.
Berlutut kamu.
Pas disuruh berlutut, almarhum kaget yang mulia.
Lihat ke Bapak.
Kenapa, Pak? Ada apa, Pak?
Tangannya kayak gini yang mulia.
Kenapa, Pak? Ada apa, Pak?
Bluetooth kan, Bluetooth.
Pas dia lagi mundur-mundur, Yang Mulia.
Agak sedikit merendah.
Weh, kote mah.
Weh, kau tembak.
Kau tembak cepat.
Saya langsung keluarkan senjata, Yang Mulia.
Cepat kau tembak, saya langsung tembak, Yang Mulia.
Berapa kali saudara tembak?
Kemudian pada saat saudara tembak.
Korban, saudara melihat posisi.
Ke arah mana saudara menembak?
Ke arah almarhum yang mulia.
Kena bagian mana saja saudara tahu?
Karenanya saya tidak bisa pastikan, yang mulia.
Kenanya di bagian mana saja?
Tidak bisa dipastikan.
Almarhum jatuh, yang mulia.
Almarhum jatuh, tumbang menghadap telungkup ya?
Telungkup yang mulia.
Pada saat almarhum sudah jatuh, Pak Efes langsung maju yang mulia.
Pak Efes langsung maju.
Masih hidup nggak dia pada saat tertelungkup itu?
Pas jatuh ada suaranya yang mulia.
Kayak pas habis tembakan terakhir itu.
Kayak. Kemarin saudara memberikan kesaksian bahwa pada saat setelah saudara tembak.
Masih terdengar suara erangan dari korban?
Yang mulia.
Kayak ah begitu, Yang Mulia.
Oh, masih terdengar suara erangan dari korban.
Baru Pak Efes maju, yang mulia.
Efes maju sudah pegang senjata, yang mulia.
Langsung kokang senjatanya, Yang Mulia.
Kokang langsung di samping tangga langsung tembak ke arah almarhum yang mulia.
Tembak ke arah almarhum.
Saya tidak bisa pastikan, yang mulia.
Tidak bisa pastikan, kemudian?
Lebih dari satu kali?
Saya tidak bisa juga, Yang Mulia.
Tetapi yang jelas saudara mendengar suara tembakan letusan senjata dari tangannya. Betul,
Ferdi Sambo ke arah tubuh korban.
Betul yang mulia.
Baru habis itu Pak Efes balik lagi jongkok di depan tangga yang mulia.
Beliau jongkok di depan tangga langsung nembak ke arah tembok yang di atas tangga.
betul yang mulia
Nembak banyak kali yang mulia, saya enggak tahu berapa kali itu.
Nembak banyak kali, baru sempat berhenti yang mulia.
Dia berhenti, yang mulia.
Baru pas balik ke kanan itu sudah kokang senjata lagi.
Ada kokang senjata lagi, yang mulia.
Baru tembak lagi ke arah atas TV yang mulia.
Pas tembak, habis tembak ke arah atas TV berdiri beliau, baru dia ke arah almarhum yang mulia.
Saya lihat itu dipegangkan senjata api yang mulia ke almarhum.
Seolah olah almarhum memegang senjata itu.
Betul yang mulia.
Supaya sidik jarinya ada di situ.
Kemarin saudara sempat mengatakan bahwa saudara Ferdy Sambo tertawa.
Tertawa di mana yang mulia?
Pada saat menembak ada komentar?
Tidak ada, yang mulia. Tidak ada tertawa pada saat kejadian.
Jadi pada saat itu almarhum Pak Efes pakai sarung tangan hitam yang mulia.
Baru habis ditembakkan, diletakkan, berdiri PMS, berdiri terus jalan ke arah kami yang mulia.
Terus teriak kami, kalian tidak bisa jaga ibu, katanya.
Pas lewat di belakang saya, ketemu Bang Riki, Pak Efes bilang, kau cek itu HP-nya.
Baru langsung jalan keluar yang mulia.
Pada saat saudara bertemu dengan saudara Ferdi Sambo di tangga.
Saudara Ferdi Sambo sudah memegang senjata?
Belum, Yang Mulia.
Pada saat dia menembak korban dan menembakkan ke atas.
Itu pakai senjata apa?
Glock, waktu nembak ke atas.
Terus yang senjata HS?
Pada saat beliau berbalik badan, Yang Mulia, ke arah tembok yang di atas TV, itu sudah pakai HS.
Makanya beliau kokang lagi, yang mulia.
Pegang berapa senjata pada saat itu dia?
Pada saat itu di tangan cuma satu, Yang Mulia.
Ya betul, tetapi yang di kanan kiri.
Siap, ada dua, Yang Mulia.
Ada dua, tahu dari mana saudara?
Karena pertama senjatanya beda yang mulia dengan senjata yang kedua yang mulia.
Senjatanya pertama berbeda.
Beda yang mulia, pada saat nembak ke arah tembok atas itu senjata beda yang mulia.
Yang digunakan untuk menembak korban yang mana?
Seingat saya yang pertama, yang mulia.
Yang Glock itu yang mulia.
Yang Glock untuk menembak korban adalah Glock.
Saya tidak, saya lupa jenisnya Pak Efes pegang Glock jenis berapa yang mulia, saya lupa.
Terus kapan dia menembakkan menggunakan senjata HS milik korban?
Nanti pada saat di tembok yang di atas.
di atas tv yang mulia
Tembok di atas TV.
Arah berlawanan, yang mulia.
Melihat dia mengokang senjata dan saudara baru sadar bahwa itu adalah HS milik korban. Senjata HS.
Siap yang mulia.
Oke, setelah itu?
Setelah itu gak lama Romer masuk, Yang Mulia. Setelah Pak Efes keluar, Romer masuk.
Romer masuk, saya enggak tahu apa obrolan Romer sama Bang Riki sama Om Kuat.
Saya nanti kaget itu yang mulia pada saat.
Pada saat saudara menembak itu, saudara Putri posisinya?
Terakhir saya lihat masuk di kamar yang mulia sama Kuat itu, yang diantar sama Kuat.
Dia masuk di dalam kamar, terakhir saudara lihat.
Saudara Putri masuk ke dalam kamar. Dia menggunakannya, apakah kamar itu tertutup?